Kita semua sepakat bahwa aksi teror ini sangat kejam, tidak berperi kemanusiaan dan harus dibasmi hingga akar-akarnya.
Semua pihak juga saat ini terus melakukan identifikasi begitu ya, pencarian, penggerbekan pun tadi malam masih terus berlangsung.
Ya, ada beberapa yang diduga merupakan teroris jaringan yang sama.
Sementara kita tahu bersama ada beberapa korban luka yang masih di rumah sakit, termasuk juga beberapa di antaranya adalah anak dari pelaku teror bom.
Nah, Polda Jawa Timur akan memberikan pendampingan khusus kepada empat anak pelaku bom bunuh diri yang selamat dalam rentetan ledakan bom di Surabaya, Jawa Timur.
Kini keempat anak ini masih dalam perawatan medis dan psikis di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jatim.
Kondisi mereka berangsur membaik.
Empat anak ini terdiri dari tiga anak pelaku bom bunuh diri di Rusunawa Taman Sidoarjo dan satu anak pelaku bom bunuh diri di Mapolrestabes Surabaya.
Selain mendapatkan perawatan medis, keempat anak ini juga akan mendapatkan perawatan.
Perawatan psikis, mereka akan menjalani trauma healing di Pusat Terpadu Perawatan Ibu dan Anak Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jatim.
Nantinya keempat anak ini akan diserahkan kepada keluarganya masing-masing.
Polisi akan terus melakukan pendampingan terhadap keluarga hingga mereka bisa kembali ke masyarakat.
Karena itu Polda Jatim saat ini membuka akses kepada keluarga untuk menjenguk anak-anak itu.
Kita akan memberikan pendampingan kepada para anak-anak pelaku.
Ini demikian pendampingan baik dari polwan-polwan yang terlatih, para psikolog untuk bisa memberikan pemahaman.
Dan semua orang tuanya sudah meninggal.